Aksi unjuk rasa puluhan mahasiswa yang tergabung dari Aliansi Mahasiswa Kepulauan Riau di kantor imigrasi kelas 1 Tanjung Pinang.
Berlangsung rusuh, massa menolak kedatangan tenaga kerja asing di daerah mereka.
Para pengunjuk rasa nyaris bentrok dengan petugas karena mereka dilarang masuk ke dalam kantor imigrasi kelas 1 Tanjung Pinang.
Aksi mahasiswa ini menolak kedatangan ratusan tenaga kerja asing di tengah pandemi COVID-19 di Pulau Bintan.
Untuk diperkerjakan di salah satu perusahaan di kawasan eksklusif ekonomi Galang Batang.